Terima kasih banyak. Silakan.
Kamu ngapain di sini?
Harusnya aku, Mas, yang nanya.
Kalian ngapain ke sini?
Mama udah keburu baca.
Ini berkas saya.
Saya cari dari tadi.
Ternyata ada di sini, Bu.
Berkas punya kamu.
Jadi itu berkas punya kamu?
Jadi kemarin saya cari tahu tentang.
Karena kemarin saya buru-buru mau pulang dari kantor.
Saya minta Felis buat simpen dokumen ini.
Ke ruangan saya, Bu.
Ternyata Felix salah malah simpen di sini.
Pas tadi saya cari-cari ke ruangan saya.
Yaudah kalau gitu.
Untung aja ada Randy.
Jadi rencana gue gak ketahuan sama mama.
Saya tadi mau masuk ke ruangan Pak Al.
saya sempet dengerin dia tadi
Dengar dulu obrolan Pak Al sama Bu Rosa.
Mudah-mudahan Bu Rosa gak curiga lagi.
Jadi kartu parkir apartemen lo hilang.
Gue udah nyari di mana-mana.
Gak ketemu juga.
Jadinya gue harus bikin kartu baru.
Dan gue butuh data.
Ada-ada aja sih lo.
Baru beberapa hari tinggal di sana.
Udah ngilangin kartu parkir.
Ya gue kan gak sengaja.
Ini gue taruh.
Tangan ya.
Dan ini KTP gue.
Untuk nanya lebih jauh soal Ricky.
Apa gue coba tanya sekarang aja ya ke dia?
Gue gak kenal sama dia sih.
Cuma gue pernah ketemu sama dia di Pandora Cafe.
Ngapain lo ketemuan sama Bu Andin di sana?
Gue gak ketemuan sama dia.
Gue ketemu sama orang lain, cuma.
Pas ada dia di situ.
Jangan-jangan sama laki-laki yang waktu itu mukul lo?
Sama istrinya dia.
Sebenarnya lo ada masalah apa sih?
Dan apa hubungannya sama Bu Andin?
Jadi Elsa itu istri dari laki-laki yang nunjuk gue kemarin.
Dia model juga sama gue.
Dan gue sempat beberapa kali pemotretan sama dia.
Tapi jujur ya.
Tertarik sama dia.
Suatu hari gue.
Tadi kata Bu Tari, Pak.
Bapak ditunggu di ruang dekan.
Yaudah, nanti saya ke sana ya.
Bapak diminta sekarang, Pak. Soalnya.
Pak Dekannya buru-buru katanya, Pak.
Saya ke sana sekarang.
Nanti kita atur lagi waktunya ya.
Gue ada meeting dulu.
Gue juga lagi ada pemotretan sih.
Gue duluan ya.
Jadi Ricky emang naksir Elsa.
Terus Elsa gimana ya?
Apa dia juga ada perasaan yang sama?
Sampai-sampai mereka melakukan perbuatan di luar batas.
Mama tuh ke sini mau ngapain sih, Ma?
Kenapa nggak bilang dulu sama aku?
Kan tadi bisa bareng kalau memang mau ke sini.
Kemarin mama kan ketemu sama Karina.
Terkait pembunuhan Roy.
Emang Elsa melakukan apa sampai kalian berdua curiga gitu?
Ya karena memang dia nggak pernah jujur, Ma.
Gak pernah konsisten dengan kata-katanya.
Makanya aku gak pernah percaya sama dia.
Tapi ya udah lah, Ma.
Mama gak usah ikut ikutan, biar aku aja yang ngurus ya.
Ini kan ada hubungannya juga sama mama.
Mama pengen tahu.
Sudah sampai sejauh mana perkembangan penyelidikan kamu sama Andin?
Soal kasus pembunuhan Roy.
Mama inget kan?
Dulu Elsa pernah bilang hamil sama aku.
Ya, tapi itu udah terbukti nggak benar kan?
Udah pasti nggak bener.
What?
Kamu.
Tapi ketika aku sama Andin tanya.
Elsa nggak pernah mau ngaku.
Dia hamil sama orang lain.
Bukan sama Roy.
Menurutku ini agak aneh, Ma.
Dan kalau memang.
Elsa ketahuan berbohong.
Berarti ada kemungkinan.
Pada saat itu.
Anak di dalam kandungannya Elsa.
Dan Elsa ada hubungannya dengan.
Sense.
Semoga aja kamu segera dapat titik terang ya dari penyelidikan ini.
Ceritakan ke mama perkembangan penyelidikan kamu.
Mama wants to know. I want to know.
Kalau gitu, I'm done with the questions.
Mama jemput Rena dulu ya.
Takut telat, mau pergi dulu.
Ya. I leave the coffee here.
For you, ya. Thank you, Ma.
Si Randy aja nanti. Masih ada lagi tuh di dalam.
Kamu tunggu di sini dulu ya.
Elsanya udah datang.
Aku perlu ngomong berdua sama Elsa.
Gak apa-apa ya.
Kok mama sampai disuruh keluar segala?
Aku.
Makasih ya, sayang.
Udah sempetin datang.
Kemarin papa ketemu Al dan Andin.
Tanya sama mereka.
Soal kenapa mereka menjebak kamu. Kenapa sampai mereka menuduh kamu.
Terus Al cerita tentang kecurigaan mereka.
Soal lipstick itu, soal yang lain-lain juga.
Makanya Papa undang kamu ke sini. Papa mau bicara sama kamu.
Papa kepikiran kamu terus.
Papa kepikiran sama omongannya.
Aku tahu Papa percaya sama Mbak Andin dan Al.
Papa juga pasti percaya kan?
Kalau aku terlibat dalam kasus itu.
Ya.
Apa.
Menantu favoritnya papa.
Al udah banyak bantu papa.
Makan.
Bayarin sertifikat rumahnya papa.
Ya mungkin sekarang papa udah nganggap Ali itu udah kayak dewa.
Dengar kata-kata kamu barusan.
Dari zaman dulu papa nggak pernah.
Papa ngundang kamu ke sini.
Kalau kamu gak salah.
Pa, gimana aku ngeyakinin papa?
Kalau papa lebih percaya Andin sama Al.
Susah buat papa percaya sama aku.
Kalau kayak gini ceritanya.
Panggil laki-laki itu ke sini.
Panggil Ricky ke sini.
Papa mau bicara sama dia.
Papa minta Ricky ke sini.
Gimana kalau Elsa jadi ketahuan?
Bahwa semua itu bohong.
Ini Pak, berkas yang tadi.
Terima kasih tadi udah bantu saya.
Kalau enggak mama bisa tahu.
Silahkan diisi, Pak, berkasnya.
Di sini, Pak.
Ada di sini ternyata.
Ke kantin yuk.
Aku jadi keinget anak aku, Nindi.
Kamu minta Ricky ke sini.
Buat apa lagi sih, Pak?
Papa mau bicara langsung sama dia.
Suruh Ricky ke sini.
Rick bisa datang ke rumah bokap gue.
Tolong jelasin ke bokap gue seperti yang udah pernah gue bilang ke lo.
Elsa udah unblokir nomor gue.
Tapi dengan syarat.
Pertama, lo jangan ingkar janji.
Kedua, jangan blokir-blokir gue lagi.
Bisa kamu hubungin dia?
Kalau kamu sungkan ngomong sama dia.
Gak usah Pak, ini aku udah chat kok.
Ngapain di chat? Telepon langsung aja.
Ricky lagi ada kerjaan.
Kalau misalkan aku telepon, aku takut ganggu.
Gue gak punya pilihan lain.
Cuma Ricky satu-satunya cara yang gue punya.
Biar papa percaya.
Sekarang lo gak bisa lari lagi dari gue.
Aku udah hubungin Ricky ya, Pak.
Dia mau datang.
Jadi membawa Ricky ke sini.
Seperti apa dia?
Dan kenapa dia mau diajak bekerja sama dengan Elsa?
Saya mau isi bensin dulu.

Kalau ibu ditinggal dulu.
Yaudah saya duluan ya.
Terima kasih, Bu.
Mama jarang ke sini.
Dan kamu sendirian di sana.
Tapi mama gak akan.
Pernah kok ngelupain kamu, Nak.
Karena hal yang paling menyakitkan dalam hidup mama.
Yaitu harus kehilangan kamu.
Mama pergi dulu.
nanti mama kesini lagi ya nak

Kok bukan ke makam Roy?
Kok malah ke sana?
Ini kan rumahnya?
Semakin lo membutuhkan gue.
Lo semakin gak bisa menghindar dari gue.
Keterlaluan dia orang.
Kamu gak apa-apa?
Ternyata laki-laki yang di jalan waktu itu.
Dia adalah Ricky.
Laki-laki yang udah kurang ajar.
Sama Elsa saat pemotretan.
Kok Elsa mau maunya sih?
Bekerja sama dengan dia?
Aduh, kalau papa ingat.
Pasti akan semakin runyam.
Terus ada perlu apa?
Mau ketemu siapa di sini?
Saya Ricky, temannya Elsa, Tante.
Sekarang saya mengerti.
Dari mana Elsa.
Kamu tunggu di sini sebentar ya.
Ada Ricky datang.
Mau ketemu sama kamu.
Udah. Suruh.
Makasih, Tante.
Saya harus cari tahu.
Kita udah sampai, Oma.
Bu Bos ngelamun ya, Bu?
Oh iya, udah sampai.
Yaudah, yuk, yuk turun.
Udah yuk turun, turun, turun.
Siapa yang harus aku hubungi ya?
Kamu bawa Rena dulu ke dalam ya.
Iya, siap Bu Bos.
Gimana gimana, ada apa, Bu?
Kamu bisa temui saya hari ini, sekarang?
Kalau gitu temui saya di Morning Jakarta Coffee.
Kalau gitu kita ketemu di sana ya, Bu.
Uya, buka lagi gerbangnya ya.
Saya mau pergi.
Sabar banget nyampe.
Udah mau pergi lagi aja.
Apa nggak capek ya?
Anda saudara kandung almarhum Bapak Roy?
Tapi ini tidak ada tanda tangan persetujuan orang tua, Pak.
Tidak usah, cukup saya.
Baik, ini nanti saya akan proses ya Pak ya.
Kalau begitu kapan saya bisa mendapatkan kabarnya?
Ya, sekitar 4 sampai 5 hari, Pak.
Nanti akan dikabari.
Terima kasih banyak.
Ya, kalau gitu saya permisi dulu, Pak ya.
Terima kasih banyak.
Mas, Kak Randy.
Kamu ngapain di sini?
Harusnya aku mas yang nanya.
Kalian ngapain ke sini?
Saya lagi ngurus berkas-berkas makam almarhum papa saya.
Tapi aku baru tahu kalau misalkan makamnya papa kamu di sini.
Soalnya aku nggak pernah lihat.
Iya, memang bukan di sini, Bu.
Tapi saya lagi ngurus untuk memindahkan makam almarhum papa saya ke sini.
Terus kamu ngapain, Mas?
Nemenin Pak Randy, tumben.
Saya tadi mau sekalian ziarah ke makam Roy.
Sebentar lagi kan Ramadan.
Sama, aku juga ke sini kan juga ke makam Nindi.
Aku ziarah juga karena udah lama juga kan.
Ya udah boleh.
Mas.
Hampir aja ketahuan.
Papa udah pernah ketemu sama Ricky?
Anak ini hampir menyebabkan papa dan mama celaka di jalan waktu itu.
Dan dia nggak ngerasa salah sedikit.
Ternyata bapak-bapak yang waktu itu.
Benar kamu yang menghamili Elsa 4 tahun yang lalu?
itu ya bapak